Ini adalah beberapa hal yang bisa mencegah ya penyebaran dari Aedes aegypti.
Misalnya dimulai dengan tanaman.
Ini beberapa tanaman memang agak sedikit kita nggak banyak tahu ya.
Tetapi juga ada beberapa yang sebetulnya sudah umum ada di sekitar kita.
Seperti misalnya tanaman rosemary, lalu juga lavender, lalu juga ada serai.
Ini serai wangi juga kita tahu juga, kecombrang juga.
Ini adalah merupakan tanaman yang umum ya ada di sekitar kita.
Dan oleh karena itu kita bisa nih sekarang ini untuk bisa membudidayakan tanaman pengusir nyamuk di kediaman atau di rumah kita.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.